Gak sakit sama sekali.
Coba sekarang Ibu berdiri.
Tapi pelan-pelan aja ya.
Ini baru pertama kali terapi aja udah bagus.
Tapi kalau terapi pertama saja.
Sudah bisa berdiri.
Dari mana aja sih?
Kok baru datang, baru pulang ke rumah?
Mukanya ditekuk juga.
Ada bau-bau busuk nih kayaknya.
Kamu nyimpen apa sih?
Coba jangan disimpan-simpan gitu dong.
Kalau bau busuk.
Mau dilapis pakai emas juga lama-lama.
Pasti akan kecium baunya.
Jangan sampai kamu nyesel ya.
Aku sih nggak takut.
Orang yang menyembunyikan sesuatu itu kan?
Kalaupun saya menyembunyikan sesuatu ini.
Gak ada hubungannya sama kamu.
Oh, nggak ada hubungan sama aku ya?
Kalau gitu ada hubungan sama orang lain ya?
Pasti ada hubungannya sama Andre.
Anak kamu yang cakep ini.
Oke, kali ini saya mengalah.
Saya memegang kunci.
Gue yakin banget.
Dia tahu sesuatu tentang Andre.
Kalau enggak, reaksinya nggak mungkin kayak begitu.
Saya diambil sama orang itu.
Aduh, gimana sih?
Ah, ini bisa gue jual nanti.
Bukan yang begini, harus ada yang lebih berharga.
Ini dia buktinya.
Ini paling berharga.
Apa yang gue perkirakan?
Si Andre itu bukan anak kandungnya.
Ini paling berharga.
Pak, Bapak nggak pernah kapok atau gimana sih, Pak?
Bapak tuh baru keluar dari penjara, terus sekarang Bapak jambret lagi.
Bapak udah gak inget dosa.
Dosa, dosa.
Sotoy lu, lu tahu apa tentang dosa?
Lu kemanain?
Bapak tahu nggak yang Bapak jambret itu tas siapa, Pak?
Bapak tahu nggak?
Ini tas punya Tante Tanti.
Mertuanya Mbak Dewi.
Pak, kemarin Bapak baru aja nipu Tante Indi.
Terus sekarang Bapak malah jambret tasnya Tante Tanti, Pak.
Bapak tuh maunya apa sih?
Mau sampai kapan Bapak bikin malu Mirza?
Mirza tuh udah dicap jelek sama mereka, tau nggak?
Mau dibalikin ke orang.
Lu balikin tuh.
Nggak tahu kan?
Ini lebih berharga.
Dengan ini gue bisa beli tas itu 10 kali lebih banyak, tau nggak?
Punya barang yang paling berharga.
Gimana, Bu, rasanya?
Kayak digigit semut, Dok.
Efeknya memang seperti itu, Ibu.
Karena langsung ke jaringan dalam.
Coba sekarang Ibu gerakin kakinya, Bu.
Tapi pelan-pelan aja ya.
Gak sakit sama sekali.
Coba sekarang Ibu berdiri.
Tapi pelan-pelan aja ya. Saya bantu. Pelan-pelan.
Ini baru pertama kali terapi aja udah bagus.
Tapi kalau terapi pertama saja sudah bisa berdiri, itu namanya sudah bagus sekali.
Ibu, Bapak, saya permisi dulu.
Keluar yuk.
Dia orang baik.
Kasihan Tante Dewi.
Sembuhkanlah Tante Dewi.
Kamu sedang berdoa buat tante.
Tante begitu beruntung karena Allah telah mengirimkan gadis seistimewa kamu untuk nemenin Tante.
Sita, Mama juga sangat beruntung punya anak yang baik, yang cantik, yang cerdas seperti kamu.
Wah, wah, wah, wah, wah.
Ternyata si daun muda yang datang.
Mau ngapain? Dewi lagi nggak ada.
Tante, saya ke sini bukan untuk ketemu sama Mbak Dewi kok.
Saya ke sini, saya mau balikin tas Tante.
Tas saya, alhamdulillah kembali.
Aduh, Tante berutang budi sama kamu. Tante udah mau lapor polisi loh padahal.
Kalau gitu saya permisi ya.
Tante harus kasih kamu hadiah ya. Harus dikasih hadiah.
Kamu dapat dari mana tas ini?
Tadi saya dapat dari bapak saya, Tante.
Maaf ya Tante, tapi semua barang-barangnya udah saya masukin kok.
Kamu nggak usah pura-pura baik ya. Hmm? Kamu pikir tante nggak tahu?
Kalian berdua itu.

Sekarang juga kamu kembalikan apa yang sudah kamu ambil dari tas itu. Balikin.
Tante, semuanya tuh udah saya masukin ke dalam tas Tante.
Saya nggak ngambil apa-apa. Tadi handphone, uang, dompet, sampai KTP tante udah saya masukin.
Kamu jangan bohong ya. Kamu mau Tante laporin kamu ke polisi?
Hah? Mau? Sekarang juga Tante bawa ke sana.
Dewi, kamu bilang sama anak ini untuk kembalikan barang Mama sekarang juga.
Yang udah diambil dari tas mama ini.
Ayo balikin. Kamu jangan pikir karena kamu dekat sama Dewi, Tante gak berani bertindak.
Ternyata selama ini kamu pura-pura ya baiknya ya.
Darah penjahatnya mengalir di badan kamu rupanya. Sama dengan bapak kamu.
Mas Andre, Mas Andre bener, Mirza tuh nggak ngambil apa-apa.
Dan barang yang Tante Tanti maksud itu Mirza benar-benar nggak tahu.